Waktu di sini.
Ini kan ikat rambut ibu.
Lia. Ibu! Tolong berhenti, San.
Ran, kamu kenapa?
Kamu istirahatnya dulu ya.
Aku mau ketemu Lia, Sat.
Aku harus cari Lia, Zen.
Gak mungkin, gak mungkin, Ran.
Nggak mungkin kita mau cari Lia sekarang, nggak mungkin.
Kamu istirahat aja dulu, kamu tenang dulu.
Biar badan kamu enakan dulu ya.
Kasihan Lia, Zan.
Aku harus ketemu sama Lia.
Dokter udah nggak bisa berbuat banyak.
Aku sedang bersembunyi di mobil kamu.
Dan kalau kamu
Mau membantu aku.
Aku akan balas budi pada kamu.
Aku kan sudah bilang.
Kalau.
Membantu kamu.
Kamu ada foto?
Orang yang kamu ceritakan itu?
Ada di rumah.
Ini topeng-topeng.
Bisa membantu.
tidak ada foto
Dengan
tidak ada foto
Ini aku.
Bisa menyamai.
Jadi apa saja.
Bahkan.
tidak ada foto
Dan suami.
Aku juga.
tidak ada foto
Hehehe.
tidak ada foto
Omong kosong.
Saya
Misi.
tidak ada foto
tidak ada foto
Pak Ustadz.
Oke.
Aku
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
Saya.
tidak ada photo
tidak ada foto
tidak ada foto
tidak ada foto
Ranti.
Selamat datang di dunia lain, Fauzan. Luar biasa.
Kamu harus kembali ke ibu kota.
Seseorang membutuhkan kamu di sana.
Pokoknya kamu harus kembali ke ibu kota.
Kayak kenapa orang itu kok
Orang itu pasti ibu kan?
Iya kan, kayak ibu kenapa?
Gimana mungkin aku balik ke Jakarta?
Aku baru dapat pekerjaan di sini.
Lia nggak mungkin segampang itu pulang ke Jakarta.
Kelly udah punya pekerjaan di sini.
Rezeki yang masih menanti kamu di Jakarta.
Pokoknya kamu harus kembali ke Jakarta.
Seseorang membutuhkan kamu di sana.
Pertimbangkan menurut hati.
Kamu harus ke Jakarta.
Pasti Ranti ibu kamu yang butuh kamu.
Kamu harus ke Jakarta, Lia.
Gak ada gunanya Papa hidup kalau ibu kamu menderita.
Kamu, nak. Sini peluk ibu. Lia, ada yang berubah dari kamu. Kok kamu wangi melati? Tadi kan Lia kerja di tempat orang.
Nyabut-nyabutin bunga melati. Ibu kangen banget sama kamu, nak. Ibu senang banget kamu bisa ada di sini.
Kamu jangan tinggalin ibu lagi ya. Kamu itu harta ibu satu-satunya yang
Gak tahu. Atau tapi mungkin sih sekarang gue mau ke rumah sakit aja deh. Gue mau jengukin ibu gue ya.
Titip. Sini, sini. Ya udah. Ndri, yuk, gue titip bokap gue ya. Iya. Pah. Dia pergi, Pah. Nyi, makasih Nyi, makasih. Karena
Karena sekarang kan udah ada duplikatnya, Nyi. Makasih, Nyi. Makasih. Aku kan sudah bilang kalau aku
Bantu kamu. Ya udah, sekarang.
Sebagai balas jasa saya ke Nyi, karena Nyi udah banyak bantu saya akan buat Nyi senang.